Sesibuk apa pun rutinitasmu, jangan lupakan olahraga.
Karena olahraga adalah salah satu kunci hidup sehat.
Berolahraga bisa meningkatkan daya tahan tubuh sehingga terhindar dari risiko penyakit.
Berolahraga dapat melatih konsentrasi.
Berolahraga ampuh memperbaiki mood dan meredakan stres.
Dengan berolahraga, stamina terjaga, tubuh bugar, bertenaga.
Ayo olahraga agar tubuh sehat dan prima.